Masyarakat Sasak sekarang ini yang jumlahnya puluhan ribu datang turun bau nyale.
Bukan sekedar untuk menangkap nyale, mengambil cacing nyale itu.
Sekaligus menyambut kehadiran Putri Mandalika, figur Sasak yang sangat kami hormati.
Hormat.
Bagai ribuan ubur-ubur yang berenang di lautan.
Cahaya senter yang membias di sepanjang Pantai Segar.
Kecamatan Pujut, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Menjadi pemandangan mempesona yang hanya dapat disaksikan sekali dalam setahun.
Tanggal 20 bulan ke-10 kalender Sasak adalah waktu yang paling ditunggu warga Lombok.
Diakini pada tanggal tersebut Putri Mandalika muncul menemui rakyatnya.
Dalam bentuk nyale atau cacing laut warna warni.
Penentuan tanggal kemunculan nyale bukan perkara sembarangan.
Pemangku adat Sasak dari empat penjuru mata angin harus bertemu di tempat suci yang dirahasiakan.
Menggelar upacara dan ritual wajib yang tak seorang pun boleh tahu.
Masyarakat Sasak sebelum turun bau nyale itu melakukan ritual.
Ritualnya namanya Nede Rahayu Ayuning Jagat.
Yaitu mohon doa, mohon keselamatan, ya, bukan kepada manusia saja.
Termasuk juga alam beserta isinya.
Itulah yang kita doakan supaya tidak terjadi balak, tidak terjadi gangguan.
Jelang malam puncak Bau Nyale.
Dua orang pemangku adat Sasak pun kembali menggelar ritual untuk kelancaran proses malam puncak nyale.
Prosesi Simbek Sletek adalah prosesi wajib.
Yang harus diikuti setiap orang yang terlibat dalam ritual Nede Rahayu Hayuning Jagat.
Pemberian simek yang berupa kinang.
Yang dioleskan pada kening dan pangkal leher.
Dimaksudkan untuk tolak bala.
Dan kelancaran permohonan yang telah dipanjatkan melalui doa.
Tradisi berburu nyale ini bersandar pada legenda Putri Mandalika yang cantik jelita.
Di masa kejayaan Kerajaan Selaparang.
Kisah putri yang namanya ini.
Diabadikan sebagai nama pantai di Desa Kuta, Lombok Tengah.
Nyale ini memang berasal dari sebuah legenda masyarakat Sasak.
Jadi Mandalika ini adalah anak seorang raja di Lombok.
Raja Tonjong Beru.
Konon dia sangat cantik jelita.
Sehingga seluruh putra mahkota yang ada di seluruh penjuru Nusantara.
Kepingin mempersunting Putri Mandalika.
Dia harus memilih siapa.
Karena dia khawatir kalau memilih satu di antara putra mahkota.
Akan terjadi perselisihan.
Akan terjadi peperangan.
Sehingga Putri Mandalika menyampaikan.
Jika kalian ingin tahu siapa yang harus saya pilih.
Datang nanti di Bukit Seger di Pantai Selatan.
Tanggal 20 bulan 10 kalender Sasak.
Tepat pada tanggal yang sudah ditetapkan.
Seluruh masyarakat Sasak datang.
Ingin mengetahui siapa yang akan dipilih oleh Putri Mandalika.
Kemudian Putri Mandalika berdiri di Bukit Angkus.
Di pinggir, di dekat Gunung Seger. Ya.
Di situlah Putri Mandalika menyampaikan keputusannya.
Wahai para putra mahkota.
Wahai seluruh rakyat Gumi Sasak Lombok.
Wahai ayah bunda tercinta.
Hari ini saya tetapkan bahwa saya tidak akan memilih satu di antara kalian.
Tetapi saya untuk kalian semua.
Dan jika kalian merindukan saya,
Datanglah di tempat ini setiap tanggal 20 bulan 10 kalender Sasak.
Diyakini hingga kini, Putri Mandalika menjelma dalam bentuk nyale yang cantik dengan aneka warna.
Ada pula yang meyakini rambut sang putrilah.
Yang berubah wujud menjadi aneka warna cacing laut itu.
Dalam bahasa Sasak, bau nyale berarti mencari nyale.
Inilah saatnya berburu nyale.
Berburu berkah legenda sang putri yang telah mengorbankan diri untuk kedamaian rakyatnya.
Tak hanya orang dewasa.
Anak-anak pun rela tak tidur agar dapat turut serta berburu nyale di Pantai Segar.
Bahkan tak sedikit masyarakat luar kota Lombok yang sengaja datang untuk bau nyale.
Diburu ombak pantai selatan seakan bukan penghalang.
Ribuan orang tetap melanjutkan perburuan.
Dini hari itu ombak cukup tinggi.
Namun berkah Nyale membuat para pencari tak surut niat.
Terus mencari dan mencari.
Seiring dengan surutnya air laut, para pencari nyale pun mulai berangsur surut.
Mereka telah membawa pulang hasil tangkapan masing-masing.
Ada yang akan menjadikannya sebagai santapan lezat, penambah nafsu makan.
Ada pula yang akan menjadikannya sebagai pupuk untuk lahan pertanian.
Meski saat atau waktu mencari nyali telah berakhir, namun yang pasti.
Legenda Putri Mandalika tak akan pernah berakhir, tetap hidup abadi dalam cerita rakyat masyarakat Nusa Tenggara Barat.
Sesama. Selain itu, lontar penguat keberadaan legenda Putri Mandalika.
Kerap dibacakan pemangku jelang puncak perayaan Bau Nyale.
Dalam kitab Kutaregame Sasak, dalam setiap pesan yang terkandung pada partikel Reng Perniti.
Meyakini sebuah legenda sama seperti melestarikan budaya yang dipegang teguh hingga hari ini.
Di desa adat Sade, seluruh ajaran adat dipegang teguh.
Modernisasi tak membuat mereka berubah.
Budaya asli Sasak masih menjadi entitas yang tak terpisahkan.
Peninggalan legenda yang terbalut dalam mitologi cerita rakyat ini pun turut mewarnai tradisi Sasak yang kental.
Menjadi kebiasaan, usai mendulang panen nyale di pagi hari, siang hari nyale harus diolah.
Dibungkus daun kelapa dan diasap di atas tungku.
Pian.
Nyale-nyale beraneka warna pun melebur jadi satu dalam balutan daun kelapa dan mengeluarkan aroma khas biota laut.
Dengan perapian sedang dan bumbu sederhana, nyale asap ini pun diolah menjadi sajian penyanding santap siang.
Konon, bagi siapa pun yang mencari lalu memasak nyale dan menjadikannya sajian yang nikmat.
Akan mendapatkan berkah kebaikan Putri Mandalika.
Meski tak seluruh masyarakat Lombok meyakini.
Hal tersebut, menjaga dan melestarikan tradisi asli negeri ini adalah tanggung jawab kita.
Ini adalah hasil masakan saya.
Aromanya sangat seafood sekali atau seperti ikan laut.
Dan kalau saya membandingkan aromanya sama seperti kerang.
Kalau rasanya kita coba dulu.
Untuk makan nyale harus dengan menggunakan tangan biar lebih mantap.
Enak ya, Bu? Enak, Mbak.
Nambah lagi.
semoga stops bikin kita acara dengan tamu fungsi

Gempa yang melanda Nusa Tenggara Barat.
Lalu, kini tidak lagi terasa semangat kebersamaan.
Serta semangat menjunjung kebudayaan dan membuka kembali pariwisata yang siap menyambut.
Seluruh wisatawan baik domestik maupun mancanegara telah kembali bergeliat.
Tampak di belakang saya diikuti oleh seluruh parade budaya ini berasal dari seluruh pelosok Nusa Tenggara Barat.
Lombok bangkit. Ini pula yang kerap digaungkan pemerintah dan masyarakatnya.
Keindahan alam Lombok, kearifan budayanya, dan eksotisme yang melekat seakan sayang untuk dilewatkan.
Bau Nyale menjadi ajang pembuktian bahwa Lombok tempat yang aman untuk dikunjungi.
Ini menjadi satu harapan besar.
Ketika event-event ini kita lakukan yang dikolaborasikan dengan event Nyale ini.
Tentu para wisatawan akan datang kembali.
Melihat Lombok ini lebih aman, lebih nyaman seperti sedia kala.
Itu menjadi harapan kita sehingga target wisatawan yang kurang lebih 4 juta di NTB itu bisa terdongkrak di Kabupaten Lombok Tengah.
Mulai dari Bima,
Lombok bagian paling utara hingga selatan tercampur jadi satu.
Kemeriahan gegap gempita bercampur atmosfer kebanggaan atas budaya asli daerah masing-masing.
Membuat dada setiap orang yang hadir dalam parade tersebut bergetar.
Membayangkan betapa kaya budaya di Nusa Tenggara Barat yang patut dijaga dan dilestarikan.
Kendang belik, alat musik.
Dengan ukuran besar yang dijinjing oleh pemainnya menjadi atraksi paling memukau pada parade budaya siang itu.
Kelincahan pemain dengan gagah memukul kendang sembari menarikan tarian khasnya.
Membuat setiap yang melihatnya berdecak kagum.
Menggambarkan sekumpulan kesatria yang ingin menunjukkan kemampuannya dalam berolah seni dengan bumbu kanuragan.
Perisaian juga menjadi salah satu daya tarik dalam parade budaya.
Bau Nyale kali ini. Inilah pertarungan antara dua orang kesatria yang diiringi dengan musik khas Lombok dan dipadu koreografi unik.
Derap langkah dan tutur bahasa pada bait lagu yang dimainkan menunjukkan ini Lombok.
Identitasnya kian menguatkan akan keragaman budaya di bumi merah putih.
Kian lekat terpatri, keayuan Mandalika, putri yang kondang di bumi Sasak itu telah menurun pada jutaan putri lainnya.
kian menarik kembali ke budaya yang lain
di nusa tenggara barat
Mahkota-mahkota dan pakaian adat yang dikenakan membawa imajinasi melayang ke masa ratusan tahun silam.
Putri Mandalika seakan nyata hadir di antara banjir manusia di Lombok Tengah pada hari itu.
Di era kekinian, Putri Mandalika ini adalah figur sentral masyarakat Sasak.
Kenapa? Karena Putri Mandalika ini memberikan contoh kepada kita semua.
Karena secara ekonomi Putri Mandalika.
Sudah memberikan kepada kita luar biasa.
Bayangkan puluhan ribu orang datang, bahkan ratusan ribu orang datang.
Butuh kuliner, butuh transportasi, butuh akomodasi.
Ini ekonomi rakyat akan bergerak.
Figur Putri Mandalika tak dapat terpisahkan dari figur perempuan-perempuan lain di
Lombok. Untuk mematri keluhuran budinya, dipilihlah satu putri yang akan menjadi sosok penerus keluhuran budi Mandalika.
Dedari asal Lombok Tengah ini terpilih sebagai Putri Mandalika tahun 2019.
Di pundaknya tertumpu tanggung jawab besar untuk memegang teguh ajaran leluhur dan melestarikan budaya.
Yang telah jauh hidup sebelum.
Kehadirannya di bumi.
Masak.
Untuk mempertahankan kebudayaan, kita mulai dari apa namanya itu menanamkan.
Mengedukasi masyarakat mengenai pemahaman tentang kebudayaan itu sendiri.
Dan memberikan mereka pemahaman lebih lagi bahwa kebudayaan itu adalah suatu identitas.
Suatu keunikan yang ada di masyarakat dan itu harus dijaga dan dilestarikan.
Saya memaknai tradisi Bau Nyale yang kita selenggarakan setahun sekali ini sebagai pelestarian terhadap budaya.
Di mana banyak budaya yang datang dari luar.
Yang mungkin bisa mengikis kebudayaan-kebudayaan.
Dan kearifan lokal yang ada di masyarakat setempat.
Sehingga festival-festival seperti ini dapat menjadi satu ajang.
Pelestarian budaya yang ada di daerah atau di suatu daerah seperti itu.
Yang tak boleh pula dilupakan pada Festival Bau Nyale adalah.
Kekhasan kulinernya yang hanya bisa dijumpai di Lombok.
Kampung kuliner yang sengaja digelar di lereng Bukit Merese.
Pantai Segar menjadi titik sentral yang menarik untuk dikunjungi.
Berbagai penganan tradisional dijajakan dengan apik dan menarik.
Berusak, makanan khas Lombok yang dibungkus daun pisang atau jajanan lain.
Yang telah diolah dengan berbagai model.
Kian menegaskan kekayaan peninggalan di masa lampau.
Peninggalan lainnya yang tak kalah menarik adalah.
Perhiasan dan pusaka Lombok yang syarat keunikan.
Mulai dari keris hingga pisau.
yang bisa diperlukan untuk menjaga keuntungan
Menjadi daya tarik bagi wisatawan asing.
Seakan mendapat secuil berkah keindahan surga.
Lombok memiliki anugerah alam yang nyaris sempurna.
Mempertahankan dan melestarikan tentu menjadi pekerjaan rumah yang tak mudah.
Lebih-lebih, pemerintah daerah Lombok Tengah menargetkan 4 juta wisatawan pada 2019.
Hal ini perlu dibarengi dengan pembangunan.
Dan kultur sosial yang memberikan rasa aman dan nyaman bagi pengunjungnya.
Gempa di Nusa Tenggara Barat masih menyimpan trauma.
Namun, pariwisata patut tumbuh.
Meski okupansi hotel pada tahun 2018 menurun.
Sejumlah pengusaha hotel tetap optimistis.
Lombok pasti akan membaik.
Kalau untuk yang tahun sekarang sama yang tahun dulu.
Cenderung kalau untuk tahun sekarang.
Karena mereka kan ada bencana yang dari sebelumnya.
Sebagian besar mereka masih takutnya yang itu.
Tapi kalau kita lihat tadi malam.
Occupancy-nya itu sekitar 75%.
Kalau tahun sebelumnya.
Ya bisa sampai 80 sampai 90% pun masih.
Karena yang kita lihat sebelum-sebelumnya.
Cuman dari kitanya aja kita lebih menonjolkan.
tapi kalau kita lihat kita lebih menonjolkan
apa sih lombok itu sendiri
Karena banyak sih yang mereka berpikir Lombok itu belum aman.
Tapi sebagian besar tamu yang datang berkunjung ke sini.
Setelah mereka menginap 1 atau 2 hari itu.
Mereka berpikir Lombok itu aman.
Rompok itu asik untuk dikunjungi.
Sebagian besar kita optimis Lombok itu pasti akan rame.
Lebih ramai dari tahun-tahun sebelumnya.
mendulang berkumpul dengan lombok

lombok itu akan menjadi lombok yang lebih ramai
Mendulang berkah bau nyale.
Bergulir bersama kemajuan industri pariwisata kini.
Yang ingin mencicip tradisi setahun sekali.
Hanya di sini, di bumi Sasak.
Nyali tersaji dalam eksotisme kekayaan tradisi Pertiwi.